Siapa yang tak suka dan mengenal tempe?
Makanan Nusantara yang populer ini biasanya dibuat dari kacang kedelai yang difermentasi.
Namun, salah satu pengguna Instagram bernama Tia Wongso berkreasi dengan sang ibu membuat tempe dari almond.
Caranya hampir sama dengan tempe biasa.
Kacang almond dicuci, direndam air matang 1 hingga 2 hari, hingga kacang mekar, kemudian air dibuang dan direbus sekitar 30 hingga 40 menit.
Ditiriskan dan diaduk dengan ragi dan tepung beras, lalu dibungkus dengan daun pisang.
Dan didiamkan di tempat hangat sampai menjadi tempe.
Biasanya pembuatan tempe ini membutuhkan waktu 1 hingga 2 hari.
Pembuatnya menjual tempe ini seharga Rp65.000.
Kemarin itu bikin tempe, sebenarnya untuk prosedurnya pun sama dengan tempe biasa.
Cuman kalau tempe kita yang diproduksi oleh ibu saya itu, dia akan lebih garing gitu loh.
Jadi lebih ada kletes-kletesnya gitu.
Bagaimana ya rasa dan aroma tempe sultan alias tempe almond?
Teksturnya dia lebih besar dibandingkan dengan tempe kedelai biasa.
Terus kalau udah dimakan itu rasanya lebih crunchy, lebih gurih, lebih garing.
Tapi kalau aromanya itu sama banget dengan tempe kedelai.
Ahli gizi Rita Ramayulis mengatakan,
Kacang almond memiliki banyak nutrisi seperti asam lemak esensial, vitamin B, vitamin E,
Dan kaya akan mineral seperti zat besi, magnesium, kalsium, dan kacang almond ini.
Baik dikonsumsi bagi semua usia.
Dan baik untuk kesehatan seperti menjaga kecerdasan otak.
Baik bagi ibu hamil, anti kanker, untuk persendian, dan anti inflamasi.
Pada anak-anak itu lebih dipentingkan adalah untuk pembangunan sel-sel sarafnya.
Atau membran sel sarafnya.
Nah, kalau untuk orang usia dewasa,
Dan lansia juga punya peran untuk fungsi kognitif sesungguhnya.
Asam lemak esensial. Jadi fungsi pada memorinya.
Jadi pada semua kelompok usia bisa mengkonsumsi.
Proses fermentasi itu membuat zat gizi yang ada pada almond menjadi lebih mudah dicerna dan diserap.
Nah, untuk penyimpanannya disarankan di freezer dan bisa bertahan hingga 7 hari.
Sebaiknya jangan dimakan secara berlebihan.
Agar manfaat gizinya dapat maksimal dirasakan tubuh.
Nova Nayantaka, Denny Irvan, Jakarta.